Akan bisa terus mempertahankan itu semua. Amin, amin, amin. Dan sekali lagi Eyang ingatkan sama kamu, Mila. Jangan.
Pernah lagi menemui Taufan. Gak usah jenguk dia di rumah sakit lagi.
Eyang, Mila. Tapi Eyang. Mila, ikuti saja nasihat Eyang. Karena ini semua demi
Aku yakin banget pasti Kak Fadil akan.
Kak Fadil ngantuk ya?
Iya, Mama tahu.
Harusnya jam segini Kava udah bobo.
Tapi emangnya Kava nggak mau ketemu sama papa, sayang?
Tungguin Papa sebentar ya.
Karena Mama yakin kalau sebentar lagi.
papa pasti akan
Pasti akan datang.
Nanti kalau Kava udah ketemu sama papa,
Mama pasti akan langsung pindahin Kava ke tempat tidur.
Ibu masih marah ya sama Laras dan Haris ya, Bu?
Bu, Ibu ditanya kok diam aja.
Bu, apa salahnya sih kalau kami memperhatikan Taufan?
Taufan kan juga saudara kembarnya Fadil, Bu.
Iya, walaupun mereka kembar, tapi Taufan itu tetap bukan Fadil.
Jadi kalian gak perlu berlebihan dalam bersikap.
Makanya ibu kesal.
Karena sudah berkali-kali ibu bilang, tapi kalian tetap ngeyel.
Ibu, kalau memang ibu tidak suka sama Taufan,
Bukan berarti Laras dan Haris juga tidak suka sama Tovan.
Apalagi menjauhi Tovan kan, Bu?
Tapi kalau kalian tidak mengindahkan kata-kata ibu.
Itu artinya kalian tidak memandang ibu dan sengaja mau menentang ibu.
Bukan begitu, Bu. Tapi.
Sebentar, Ibu mau angkat telepon dulu.
Asal.

Mila, ada apa?
Mendengar suara kamu, sepertinya kamu sedang gembira ya.
Iya, Eyang, Kamila memang lagi bahagia.

Memangnya kamu lagi bahagia kenapa, Mila?
Iya, Eyang, karena Kamila sudah mengikuti apa yang Eyang suruh.
Tadi Kamila habis masak masakan yang sangat istimewa untuk Kak Fadil.
Terus kami dinner berdua di halaman belakang rumah.
Oh ya? Terus, terus.
Terus Kamila benar-benar merasakan kalau hari ini adalah hari istimewa yang gak pernah Kamila lupain, Eyang.
Karena akhirnya lambat laun hubungan Kamila dan Kak Fadil bisa kembali seperti dulu lagi.
Syukur alhamdulillah Mila, yang senang sekali mendengarnya.
Iya, Eyang, makanya Eyang doain ya. Insya Allah hubungan Kamila dan Kak Fadil akan selalu hangat dan seindah hari ini.
Dan Eyang harap kalian bisa terus mempertahankan itu semua.
Dan sekali lagi Eyang ingatkan sama kamu, Mila.
Jangan pernah lagi menemui Taufan. Gak usah jenguk dia di rumah sakit lagi.
Kamu ngerti kan maksud Eyang, Mila?
Mila, ikuti saja nasihat Eyang, karena ini semua demi kebaikan kamu juga.
Bagus. Kalau kamu ikutin dan kamu dengar apa kata Eyang, kamu pasti bisa menyelamatkan rumah tangga kalian.
Kenapa ya? Rasanya berat sekali untuk menjauhi Kak Taufan.
Ya Allah, aku tuh mikir apa sih?
Iya, aku harus melakukan apa pun untuk keutuhan rumah tangga aku.
Termasuk menjauhi Kak.
taufan aku ingin tahu
Aku
Aku
taufan aku ingin tahu
Kamila dan Fadil makan malam romantis di rumah.
Lihat kan, Riz, bagaimana usaha ibu berhasil kan?
Ibu jangan terlalu menyetir Kamila, Bu.
Jangan paksakan Kamila melakukan ini, itu.
Kasian kan, Bu, kalau urusannya terlalu dicampuri oleh kita terus.
Haris, ibu menyuruh Kamila ini.
Kan berarti buat kebaikan Kamila juga.
Cukup, Haris. Kamu nih kenapa sih selalu menyalahkan ibu?
Dulu waktu ibu nyuruh Kamila bercerai, kamu marah sama ibu.
Sekarang setelah ibu dukung rumah tangga Kamila dan Fadil.
Kamu marah lagi sama ibu.
Ibu kok salah terus di mata kamu, Riz?

Riz, kamu yang tenang.
Tenang ya.
Ibu berbuat seperti itu karena ibu nggak tahu.
Makanya Ibu jadi salah paham terus.
Aku sebenarnya nggak marah sama ibu.
Aku cuma kesel dengan ketidakberdayaan diriku sendiri.
Aku tahu semuanya, Ras.
Tapi ironisnya, aku tidak bisa berbuat apa-apa.
Ya, jadi bagaimana aku bisa tenang, Ras?
Kalau aku membayangkan Kamila makan malam romantis.
Berdua dengan kakak iparnya sendiri.
Papa udah nungguin Fadil ya?
Alhamdulillah akhirnya kamu.
Iyalah, Papa cemas.
Papa tuh cemas mikirin kamu, Nak.
Papa tenang aja, Fadil baik-baik aja kok, Pa.
Baik-baik gimana sih?
Tuh lihat, muka kamu tuh pucat sekali.
Karena efek obat itu sudah hilang.
Sekarang udah, Papa antar ke ruangan kamu ya.
Fadil, kamu ini nekat sekali sih, nak. Hah?
Kalau saja kamu terlambat datang ke rumah sakit ini.
Itu bisa membahayakan keadaan kamu, nak.
Gue dan Om Effendi benar-benar cemas mikirin lo.
Dan makasih, Van.
Karena udah membantu Fadil untuk melakukan semua ini.
Udah membantu Fadil untuk menyenangkan Kamila.
Membuat Kamila tersenyum.
Fadil senang banget.
ayo silakan duduk
Saya minta maaf karena Om akhirnya harus terlibat dalam sandiwara ini.
Ya, sebenarnya posisi saya pada kejadian hari ini serba salah.
Melihat Fadil memohon pada saya untuk minta ketemu sama Kamila.
Cuma kamu harus tahu ya, saya tidak bisa sering-sering memberikan suntikan itu.
Ya, selain karena efeknya hanya 2 jam.
Kalau terlalu sering diberikan, ini akan merubah fungsi.
Bukannya membantu, justru akan membahayakan kondisi Fadil.
Oleh karena itu saya mengharapkan ini adalah yang terakhir kali saya memberikan suntikan energi itu kepada Fadil.
Saya juga minta kamu untuk membantu saya.
Tolong, kamu bantu saya untuk menenangkan Fadil apabila dia ingin memaksa bertemu dengan Kamila.
Oh ya Om, kira-kira kapan kondisi Fadil bisa pulih?
Dari medical record yang Om baca,
Saya belum bisa menentukan kapan Fadil bisa sembuh.
Ya, kita lihatlah selama 2 minggu ini.
Mudah-mudahan kondisinya bisa membaik.
Tapi dengan catatan, Fadil tidak melakukan hal-hal yang nekat.
Dan satu hal lagi.